Lumayan, aku udah sempet makan.
Aku mau dong lecitinya.
Mau sekalian pesen makan?
Masih biasa aja, belum rame.
Kayaknya mesti bikin promosi lagi.
Harus lebih gencar.
Berarti harus keluar biaya promosi lagi.
Kang Cecep ada di kantor?
Waktu aku berangkat sih ada.
Masih ada di kantor nggak?
Mau pergi nggak?
Kalau ada di kantor.
Gak ada rencana mau pergi.
Aku sana.
Maaf, Kang, masih ada di kantor.
Ada rencana mau pergi nggak?
Teh Serena mau ke sana.
Paling sebentar lagi.
Baru mau berangkat.

Waalaikumsalam.
Gobang. Iya. Masuk.
Gimana, Kang? Udah dapat kerja?
Kerjaan. Udah. Di mana?
Di proyek bangunan.
sampai jumpa di channel lainnya
Kerja di bangunan.

sampai jumpa di channel lainnya
jangan lupa salam
jangan lupa subscribe
dan panggil notifikasinya
supaya hari ini lebih baik
masuk aja kang
gimana kang udah dapet kerjaan
di proyek bangunan

Mau ikut syuting film di Hongkong?
Buat balas dendam.
Balas dendam ke Didu?
Kamu jangan kebanyakan ngopi.
Gak bagus buat lambung.
Katanya jangan kebanyakan ngopi.
Gak bagus buat lambung.
Cuma ngabisin punya kamu.
Percuma kamu bisa kungfu.
Didu itu banyak backingnya.
Lihat aja suatu saat nanti.
Mereka satu persatu akan Yayat antri.
Iwan waktu itu di sini cuma buat backing kita.
Sekarang kita udah aman.
Iwan nggak ke sini lagi.
Kita jadinya nggak bisa terus latihan tinju.
Kalau Iwan gak sibuk.
Sebetulnya kita masih bisa latihan.
Pagi sebelum kerja.
Atau sore setelah kerja.
Kan Iwannya udah gak ke sini lagi.
Kan bisa aja ke sini sengaja buat ngelatih kita.
Bukan buat ikut markir.
Kapan kita latihan tinju lagi?
Besok atau lusa saya ke sana.
Kalau mau latihan sendiri dulu.
Biar nggak lupa.
Biar nggak kaku.
Nanti saya kasih tahu Ibing.
Besok atau lusa mau ke sini.
Kalau kita mau latihan sendiri dulu nggak apa-apa.
Biar nggak lupa.
Biar nggak kaku.
biar gak kaku

Di proyek bangunan.
Jadi kenek bawain bata sama adukan, Wan.
Itu kerjaan yang butuh banyak tenaga.
Gak cari yang lebih ringan?
Waktu di LP.
Saya dapat pelatihan las sama yang lain.
Tapi saya nggak berani ngelamar kerja.
Di tempat yang butuh keterampilan.
Kalau ditanya belajar di mana?
Kalau jawabannya bohong?
Khawatir malah nggak diterima.
kenalin ini yasmin
Kamu jangan duduk dulu.
Bilang ke Cemumun, bikin minum buat tamu.
Udah duduk aja.
Mau pesan sekarang?
Ada minuman apa aja?
Gak mau apa-apa.
Bosen aja di kamar terus.
Laki-laki sibuk kerja.
Daripada cuma main atau diem aja di rumah.
Berarti Bapak nggak keren.
Karena bapak cuma diem di rumah aja.
Bapak nggak kerja, tapi punya usaha.
Semua kerjaan ada Om Cecep.
Yang ngurusin produksi ada Cemumun sama yang lain.
Yang nganter ke toko-toko ada Sukanta.
Yang ngurus jualan sama promo ada Irin.
Kalau bapak ke sana, nggak ada yang bapak kerjain.
Berarti Bapak nggak kerja.
Terus Bapak diem di rumah aja?
Lelaki yang gak kerja, diam di rumah aja, itu gak keren.
Coba aja dihitung keuntungan per bulan rata-rata berapa.
Itu anggaran buat promosi selama satu bulan.
Nilai dipecah supaya bisa promo sepanjang bulan.
Gak setiap hari, bisa seminggu sekali.
Jadi ada 4 kali kegiatan promo dalam satu bulan.
Kalau ada promo rutin kayak gitu.
Penjualan bulan berikutnya pasti meningkat.
Promonya sampai kapan?
Terus aja promo selama masih ada produksi dan penjualan.
Kita coba aja 3 bulan dulu.
Kalau hasil penjualan memang terbukti bisa meningkat.
Nanti promonya boleh jalan terus.
Sementara gitu ya, Kang.
Saya sama Yasmin mau pamit dulu.
Lihat dulu yang bikin kicimpring ya, sebentar.
Oh, gini bikinnya.
Iya. Habis ini diapain?
Habis ini dikukus, habis itu dijemur.
Terus? Kalau udah kering ya dijual.
Udah gitu aja.
Besok kamu sih pagi.
Berangkatnya bisa bareng dong.
Jadi jemput aku.
Kata Bubun udah berangkat kerja.
Dia udah dapat kerja.
Kerja di mana?
Dia sudah ke rumah adiknya atau setidaknya nelpon atau kontak dengan keluarganya yang lain?
Kang Gobang cerita ke Bubun.
Katanya belum siap kontak sama keluarganya.
Dia juga katanya belum siap ketemu Akang.
Kamu pantau aja terus.
Kalau dia ada apa-apa, perlu apa-apa, kamu bantu.
gimana sih suku trail
kau udah berangkat
Nyucinya udah beres.
Kata Bubun, di proyek bangunan.
Kok di proyek bangunan?
Kang Gobang selama di LP bukannya dapat pelatihan?
Kok kerja di proyek bangunan?
Waktu saya nengok dia sih, bilangnya dia ikut pelatihan beberapa keterampilan.
Mulai dari bikin keset dari sabut kelapa sampai ngelas.
Termasuk jadi tukang bangunan juga?
Gak apa-apalah, yang penting udah kerja.
Di jalan mau berangkat kerja.
Sekarang masuk pagi.
Tadinya mau ngajak ketemuan, sekalian aku berangkat kuliah.
Ya udah, gak apa-apa.
Aku udah di alamat yang kamu kasih.
Sebentar, aku keluar.
Pak, Neng mau berangkat.

Terus HP-nya bisa ditelepon.
Mumun, saya kecopetan. Kenapa? Irin kecopetan. Di mana? Di angkot. Siapa yang nyopet? Mana saya tahu. Kamu kelihatan ceria. Iya dong. Apa yang bikin kamu ceria? Saya udah nggak kelaparan.
Udah punya uang. Saya juga udah punya HP. Kamu udah mulai nyopet.
Lagi ya? Hebat. Hebat apanya? Kamu bisa nebak kalau saya udah nyopet lagi.
Kalau bukan dari hasil nyopetnya.
Memangnya kamu bisa punya uang sama HP dari mana?
Berapa uang yang kecopetan?
Mawar patroli terus.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Kang Murad bukannya ada koneksi sama geng copet?
Dulu mah ada.
Tapi dia udah lama nggak nyopet.
Karyawan saya ada yang kecopetan.
Di pasar juga kan kemarin ada yang kecopetan.
Coba Kang Murad cari info.